Dengan menggunakan pesawat nirawak alias drone.
Dijawab. No, no, no, no, jawab dulu yang cewek.
Jadi Gerindra tidak merasa menjadi objek pemantauan intelijen ya?
Di dalamnya tuh ada Kak Angel Neputih yang aku ingat sama Dewinta Azali.
Apalagi datang dari seorang presiden yang menjelaskan.
Itu untuk tiap-tiap wilayah itu disamakan atau sengaja atau dibedakan, Pak, kalau secara perjalanan pembuatan desain itu?
Sementara Mahfud MD menangkis serangan Gibran dengan menyebut receh pertanyaan yang dilontarkan.
Dia penyemangat dia tuh.
Karena banyak sekali cerita-cerita ya.
Kalau minta tambah gaji sama Pak Alem kan.
Namun tidak demikian dengan Koalisi Masyarakat Sipil untuk Reformasi Sektor Keamanan.
Ini kalau udah latihan fisik kan paling ogah-ogahan.
Kalau kemarin saya lihat waktu kemarin latihan saya masih ada sih, siapa tuh dihapus hari ini kan.
Ada kebutuhan dari konsumen kita.
Terus gimana itu lu Tanago, gimana tuh prosesnya tuh masuk ke Tanago waktu itu? Lu kan klub nggak ada dong atau gimana pas lagi di WU itu?
Permainan itu siapa yang memainkan?
Apakah ada potensi kemudian untuk kembali lebih meningkat intensitas aktivitas gunungnya atau seperti apa, Pak?